Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Al, kamu di mana, Al? Ini udah lewat dari 3 jam.
Kamu belum balik sini?
Ini kan tadi saya bilang saya lagi di Jakarta.
Kamu balik ke Jakarta, ada masalah apa, Al?
Dinas dari kampus.
Bentar ya, gue tanya Pak Rafael.
Pak Rafael, Bu Andin katanya si Kiki Aminarti lagi dinas dari kampus.
Dinas dari kampus.
Saya kurang tahu juga sih. Nanti saya coba tanya Andin.
Halo Ki, berarti Bu Andin nggak sakit ya?
Ya enggak lah, Mbak Andin itu udah sembuh. Lagian orang udah sembuh kok malah mbok doain sakit sih, gimana sih?
Aduh, jadi bingung nih gue.
Ya udah deh, makasih ya Ki. Dadah.
Andin dinas dari kampus.
Kok gue baru tahu ya?
baru tau ya
Dari kemarin kita nyari Elsa ke mana-mana.
Kok belum ketemu juga ya, Ma?
Mesti nyari ke mana lagi nih, Ma?
Pa, jadi kalau Elsa nggak bisa ditemuin, dia nggak ada di sungai, dia pergi dari sini, tapi dia selamat.
Maksudnya itu kan? Elsa jadi sekarang selamat kan, Pak?
Ya, insya Allah, insya Allah kita doakan Maya.
Kita doakan Elsa selamat dan sehat ya.
Oke? Udah kamu tenang.
Jangan mikir yang macam-macam ya.
Saya pikirin Elsa selamat dan sehat sekarang.
Kita harus bisa nemuin Elsa. Iya.
Mohon maaf Ibu, Bapak.
Sampai saat ini Bu Elsa belum bisa kami ketemukan, Pak.
Batas akhir pencarian pukul.
701. Terus kalau misalnya belum ketemu, emang nggak bisa dicari lagi, Pak?
Mohon maaf, Bu, kita akan terus berusaha.
Kita bersama tim sudah menyusuri sungai beserta hutan sini.
Dan hasilnya sampai saat ini belum bisa kami ketemukan.
Kita sekarang hanya bisa berdoa, pasrah, dan tetap berusaha.
Bapak bilang pasrah? Pasrah gimana sih, Pak?
Bapak tuh punya anak nggak?
Bapak tahu nggak perasaan saya sekarang ini, Pak?
Emang kita nggak bisa cari lagi? Masih ada waktu, Pak. Kita bisa cari.
Tenang, Ma, tenang, tenang dulu ya.
Baik, Pak. Kita dengan tim akan terus mencari keberadaan Ibu Elsa.
Ya, mudah-mudahan ada titik terang. Mohon izin, Pak.
Kita tetap cari kan?
Sampai besok, sampai Elsa ketemu, kita harus cari terus kan?
Kita nggak boleh berhenti, Pak. Kita cari.
Iya, tenang, mama tenang, tenang dulu.
Kita harus cari Elsa sampai ketemu pokoknya.
Aku gak mau tahu. Kita pasti bisa nemuin Elsa.
Ya, Ma. Udah, kamu tenang dulu ya.
Ini udah jam 1 lewat. Udah, kita makan siang dulu yuk.
Aku gak kepengen makan. Kita tunggu Al aja baru.
Kita makan sama-sama ya. Kita cari Elsa lagi.
Udah lebih dari 3 jam Al pergi dari sini.
Kok belum balik-balik juga?
Apa jangan ada sesuatu sama Andin?
Kamu di mana, Al? Ini udah lewat dari 3 jam.
Kamu belum balik sini?
Astaga, gue lupa tadi gue lagi cari Elsa bareng papa sama mama ya.
Ini kan tadi saya bilang saya lagi di Jakarta.
Kamu balik ke Jakarta, ada masalah apa, Al?
Andin kenapa?
Andin baik baik aja kok, Pak.
Nggak ada masalah apa-apa, ini cuma urusan kantor yang harus saya selesaikan.
Gak ada apa-apa.
Andin baik-baik aja kan?
Andin baik baik aja kok, Pak.
Masalah Elsa gimana, Pak?
Sudah ada titik terang tentang pencarian Elsa?
Sampai sekarang Elsa belum ketemu nih, ini katanya.
Kalau sampai jam 7 nggak ketemu, pencarian akan dihentikan.
Iya, kita doakan yang terbaik untuk Elsa ya, Pak.
Semoga Elsa cepat ditemukan.
Amin, insyaallah. Insyaallah ya.
Kabari saya kalau ada apa-apa, Pak.
Maafin saya, Pak. Saya nggak mau kasih tahu ke Papa dulu keadaan Andin kayak gimana.
Saya takut bikin papa makin stres.
Kita makan dulu baru kita cari.
Cari baju apa, Mas?
Hmm.
Saya mau cari baju sehari-hari buat istri saya, ada nggak?
Wah, istrinya pasti seneng banget nih, Mas.
Punya suami pengertian kayak Mas, udah ganteng, keren.
Mau ke pasar lagi beli baju.
Apa aja sih, Mbak? Maksudnya kan buat istri saya lagi hamil.
Kalau bisa cari yang longgar-longgar aja.
Ini Mas, boleh dipilih dulu aja.
Mbak, saya kalau gitu ambil semuanya aja deh.
Duh, masnya idola banget nih.
Istri di rumah pasti senang.
Mau beli apa lagi, Mas?
Elsa pasti butuh underwear juga.
Saya juga butuh.
Saya baru denger tuh, apa ya, Mas?
Ada yang ukuran 32, 33, 34.
Masnya pasti tahu dong ukuran istrinya.
Makanan sama baju.
Ganti buat lo.
Kasih tahu Nino ya kalau gue di sini.
Dia pasti khawatir banget sama gue.
Dan lo ketangkap lagi, lo mau?
Ya kalaupun misalnya dia nggak ngelaporin.
Handphone Nino disadap, terus polisi tahu lokasi lo di sini.
Nggak usah disuapin lagi.
Gue gak mau nanti Nino salah paham kalau lo suapin gue terus.
Sekarang lo ikut gue ya.
Ancus udah bisa telepon mama.
Nanti coba telepon mama lagi ya.
Kok belum sih?
Iya, nanti Ncus pasti telepon lagi.
Sekarang mendingan kita pulang dulu.
Siapa tahu pas kita sampai rumah.
Mama udah sampai di rumah.
Kita balik ke rumah yuk.
Tante bener-bener gak tenang gak?
Tante mau ketemu Al.
Mendingan tante sekarang harus lebih tenang.
Karena kan logikanya kita juga kan nggak tahu, Tante.
Maksud sama tujuan orang menculik Andin itu apa?
Dan Al juga pesan sama saya, Tante.
Tante harus di rumah.
Itu semua demi kebaikan Tante.
Harus tenang tante.
Yaudah, kalau gitu tante telepon Al dulu ya.
Saya pasti akan selamatkan kamu.
Ada apa sebenarnya?
Terus tadi kamu suruh Randy.
Aku jangan lapor polisi.
Kalau mau Andin selamat.
Kamu tenang ya.
Kita doain sama-sama.
Karena Andin orang baik.
Dia pasti akan selalu dilindungi sama Allah.
Allah akan melindungi Andin.
Di mana pun dia berada.
Kamu harus tenang.
yang selalu berterima kasih untuk semua orang